Sementara itu, jelang pemeriksaan setempat Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ini juga di kediaman pribadi dari Verdi Sambo yang berlokasi di Jalan Saguling 3, Jakarta Selatan.
Ada puluhan petugas kepolisian yang pada Rabu siang berjaga di sekitar lokasi.
Sementara itu, suasana rumah pribadi Sambo juga terlihat lengang.
Rumah pribadi mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo jelang pemeriksaan setempat Majelis Hakim.
Sidang pembunuhan berencana Yosua Huta Barat ini juga tampak sepi.
Namun ada sejumlah orang yang berada di dalam rumah Sambo.
Sempat keluar dan melarang pengambilan gambar dari depan rumah.
Majelis hakim rencananya akan mendatangi rumah pribadi Sambo untuk bisa melengkapi fakta persidangan.
Sementara itu, ada puluhan petugas polisi berjaga di sekitar lokasi rumah pribadi dan rumah dinas Sambo.
Yang berjarak sekitar